Dua pasangan bakal calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur semakin getol mencari dukungan dengan safari politiknya.
Pemilih milenial menjadi perhatian serius Khofifah karena tingkat penasarannya yang masih tinggi.
Sementara Putih Guntur Soekarno kembali belusukan ke sejumlah pasar tradisional.
Safari politik Kofifa di Ponpes Hidayatul Mubtadin, unit Pandanadan.
Untuk menggarap dan membangun konsolidasi pemilih milenial, tim pemenangan rencananya akan didukung langsung oleh Agus Harimurti Yudhoyono.
Selain itu, prestasi pendidikan Emil yang gemilang dengan meraih gelar doktor di usia 22 tahun dinilai akan menjadi salah satu dorongan bagi pemilih milenial untuk memilih pasangan ini.
Milenial itu yang umur 27 sampai 37.
Saya berharap bahwa Mas Emil akan memaksimalkan sapaan, terutama nanti insya Allah Mas Emil akan bersama Mas AHY untuk membangun konsolidasi di antara para pemilih milenial.
Sementara Putih Guntur Soekarno Selasa pagi mengunjungi para pedagang dan warga di Pasar Pahing, Kecamatan Tugu, serta Pasar Atom Kamulan, Kecamatan Durenan.
Dalam belusukannya ini, Putih melakukan.
Dialog langsung dengan para pedagang untuk menggali sejumlah persoalan yang menjadi keluhan pedagang, sekaligus memperkenalkan dirinya kepada para pedagang.
Pasar tradisional harus tetap dilestarikan, harus tetap dijaga. Pasar tradisional harus dikelola secara dalam manajemen yang modern.
Tetapi kemudian tidak merubah bagaimana aktivitas perekonomian yang ada di dalam pasar tersebut. Artinya harus dijadikan pasar sehat.
Sementara itu, para pedagang pasar berharap para kandidat calon kepala daerah.
Harus bisa memperjuangkan keberlangsungan dan peningkatan produktivitas perdagangan di pasar tradisional sebagai salah satu motor penggerak ekonomi berbasis kerakyatan.
Fadli Rahmawan, Tulung Agung, Trenggalek.